Kalau informasi tadi tentang manusia yang terbang menggunakan parasut,
Berita kali ini tentang penguasa udara, yaitu burung.
Ya, sejumlah burung makau ikuti lomba burung di sebuah bukit di Sumenep.
Dalam lomba ini burung akan diterbangkan bebas.
Burung yang pertama kembali ke pemiliknya lah yang menjadi pemenang.
Bagaimana keseruan lomba burung berwarna cantik ini? Kita simak liputannya.
Inilah keseruan yang tersaji saat burung-burung makau unggulan ini diadu.
Ya, dalam ajang lomba burung terbang bebas di atas bukit Desa Danamista.
Kecamatan Lenteng, Kabupaten Sumeneb, Madura.
Para pecinta burung makau saling unjuk gigi kemampuan menerbangkan.
Sang burung hias penuh warna asal Amerika ini.
Burung yang dilepas terbangkan ini harus kembali ke tangan pemiliknya.
Burung yang paling lama terbang.
Atau yang paling terakhir kembali ke tangan pemiliknya.
Maka dialah pemenangnya.
Burung makau menjadi salah satu hewan koleksi yang mulai marak di Indonesia.
Para pecinta burung ini mengaku sangat tertarik dengan warna serta kecerdasannya.
Karena dia cerdas, terus bisa dilatih juga gampang, dilatih setia juga.
Mulai tertarik sejak berapa lama, Mbak?
Ini saya udah piara hampir 3 tahun ya, 2 tahun lebih usianya.
Tak semata-mata mencari pemenang.
Kejuaraan ini digelar sebagai cara untuk menjalin keakraban.
Di antara sesama pecinta burung makau di Indonesia.
Dan sekaligus untuk memperkenalkan potensi wisata Kabupaten Sumenep.
Tujuan saya mengadakan lomba ini yang pertama untuk silaturahmi.
Semakin memperkenalkan Sumenep, terutama pariwisatanya.
Bahwa masyarakat Sumenep juga harus mengetahui bahwa di sini ada.
Burung Makau, ciptaan Allah yang paling indah.
Sedikitnya ada 50 peserta pecinta burung makau di seluruh Indonesia hadir dalam lomba ini.
Ajang ini sekaligus mengajak masyarakat agar ikut melestarikan keberadaan burung asli benua Amerika.
Yang memiliki harga fantastis hingga ratusan juta rupiah ini.
Ahmad Rahman, Sumeneb.